Direktorat Reserse Narkotika Polda Metro Jaya kembali menangkap selebritas Indonesia.
Kali ini Dawiyah yang merupakan anak dari penyanyi dangdut senior Elvi Sukaesih.
Yang ditangkap bersama empat orang lainnya saat berpesta narkoba di kawasan Cawang, Jakarta Timur.
Inilah foto-foto Dawiyah, putri dari penyanyi dangdut senior Elvy Sukaesih.
Yang ditangkap Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya.
Tidak hanya Dawiyah, polisi juga menangkap tersangka lainnya.
Antara lain Muhammad, pria yang merupakan tunangan Dawiyah.
Shehan dan Ali Zainal, kakak Dawiyah, serta Cauri Gita, kakak ipar dari Dawiyah.
Polisi juga menyita barang bukti berupa 1 gram lebih sabu-sabu.
Alat hisap habis pakai, dan sejumlah telepon genggam.
Telah melakukan penangkapan ya terhadap tersangka atau pengguna narkoba inisial M, ya, inisial M.
Kita kembangkan ya, di situ kita menemukan.
Tersangka D, ya, tersangka D. Kemudian juga ada di situ tersangka A, ya.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Mereka dikenakan pasal 114 dan 112 tentang Undang-Undang Narkotika.
Dengan ancaman 12 tahun penjara.
Sementara, pasca penangkapan, rumah Dawiyah yang berada di Jalan Usaha.
Cawang Kramat Jati, Jakarta Timur sepi dari aktivitas.
Sebelumnya, di rumah ini polisi menangkap putri.
Ratu Dangdut Elvi Sukaesih tersebut saat berpesta sabu Jumat dini hari.